Hari ini Bank Indonesia mengeluarkan hasil rapat Dewan Gubernur.
Dan saat ini sudah bersama dengan saya Bapak Tirta Segara dari Departemen Komunikasi Bank Indonesia.
Hari ini rapat Dewan Gubernur memutuskan untuk mempertahankan BI rate pada level 7.
Jadi masih tetap seperti itu.
Ini alasan utamanya adalah tetap.
Yang pertama adalah untuk membawa inflasi ke level pada kisaran sasaran 4% plus minus 1.
Untuk 2015 dan 2016.
Dan keputusan ini juga sebagai bagian dari antisipasi ya, kenaikan Fed Fund Rate di Amerika Serikat.
Jadi BI rate yang diputuskan pada hari ini itu sudah juga mengantisipasi kenaikan Fed Fund Rate.
Apabila nanti malam The Fed itu dalam FOMC-nya memutuskan suku bunganya naik.
Bagaimana fokus Bank Indonesia untuk menjaga nilai tukar saat ini, Pak?
Ya, memang di sini ya dalam jangka pendek.
Fokus kebijakan Bank Indonesia dalam jangka pendek itu diarahkan untuk menjaga stabilitas nilai tukar.
Nah, caranya dengan cara mengoptimalkan operasi moneter ya.
Operasi moneter baik di rupiah maupun di pasar falas.
Jadi kita serap ekses likuiditas yang ada di pasar rupiah ya.
Dan kita dorong untuk falas itu masuk, supaya falas masuk.
Dan atau kita yang di dalam, falas yang sudah ada di dalam tidak mengalir keluar.
Itu kebijakan jangka pendeknya itu.
Selain kita ini, jadi yang pertama itu kita memperkuat manajemen likuiditas di rupiah.
Itu memperkuat manajemen supply dan demand falas.
Kemudian yang ketiga itu meningkatkan cadangan devisa.
Dari situ juga Bank Indonesia juga melakukan pendalaman pasar.
Melakukan pendalaman pasar keuangan.
Dalam waktu dekat akan dikeluarkan juga instrumen-instrumen baru.
Yang mencakup instrumen jangka pendek maupun juga ada yang menengah panjang.
Tetapi itu yang paling lamanya 1 tahun mungkin instrumen itu.
Nanti dalam waktu dekat, sekarang ini perlu sedikit lagi kajian.
Dan masih perlu penyesuaian ketentuan mungkin dari PBI atau SE-nya.
Itu. Kita ketahui banyak sekali PBI yang keluar ya Pak ya? Banyak, banyak, banyak.
Seperti yang kita ketahui juga Pak, beberapa pekan yang lalu.
Pemerintah juga mengeluarkan paket kebijakan seperti yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Bank Indonesia terkait hal ini, Pak?
Tanggapan Bank Indonesia, Bank Indonesia menyambut baik kebijakan pemerintah.
Untuk mendorong perekonomian ya.
Karena itu dari pemerintah itu kan dorongannya ke sektor real.
Dan bisa disinergikan dengan paket-paket kebijakan dari sektor keuangan.
Jadi dari Bank Indonesia, dari Kementerian Keuangan gitu bisa didorong.
Jadi diharapkan dalam waktu dekat, tapi ini kan dampaknya tidak immediate ya.
Ini seperti kita minum jamu ini.
Jadi perlu ada pentahapan, kemudian juga nanti dampaknya baru terasa mungkin setelah 3 atau 6 bulan.
Baru akan terasa paket itu.
Itu karena untuk mendorong kegiatan ekonomi.
Kalau kita lihat juga Pak, nampaknya sekarang ini bukan hanya Indonesia yang ekonominya tertekan. Ya, Pak.
Kalau boleh tahu, bagaimana perkembangan ekonomi global saat ini?
Ya, ekonomi global memang perkembangannya, proyeksi pertumbuhan global itu dikoreksi turun lagi.
Dari yang dulu 3,8 dikoreksi jadi 3,5, 3,3, dan terakhir dikoreksi lagi 3,1%.
Meskipun untuk Amerika Serikat itu masih ada kecenderungan meningkat.
Di Tiongkok itu koreksinya malah ke bawah ya.
Dari yang diperkirakan tahun ini.
Bisa 7,5, dikoreksi jadi 7,5.
Jadi kecenderungannya untuk Tiongkok terus turun.
Meskipun sudah ada beberapa langkah untuk mengatasi pelemahan ini di Tiongkok.
Dan terakhir Tiongkok melakukan devaluasi dari mata uangnya, yuan.
Nah, untuk Amerika Serikat memang dari data-data yang dikeluarkan oleh Amerika Serikat.
Kecenderungannya memang semakin baik.
Angka tenaga kerja juga meningkat atau penganggurannya turun.
Sehingga ini yang bisa memperkuat mata uangnya, US dollarnya ini makin kuat.
Dan ini akibatnya juga bisa secara relatif memperlemah mata uang seluruh dunia atau global ya, termasuk rupiah.
Itu. Lalu bagaimana dengan pertumbuhan ekonomi Indonesia sendiri, Pak, untuk di triwulan ketiga? Ya.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Memang di triwulan 2 kan di waktu itu sudah keluar ya, angkanya menurun.
Atau secara relatif hampir sama lah 4,7% ya dengan triwulan 1 ya.
Triwulan ketiga ini diharapkan bisa meningkat lagi.
Dan terlihat di bulan Agustus, awal September itu pertama dari neraca perdagangan.
Bahwa surplus dari neraca perdagangan.
Ini menurun ya, yang tahun sebelumnya satu.
Bulan sebelumnya maaf, 1,3 miliar dolar, sekarang hanya 430 juta.
Tetapi penurunan ini yang diakibatkan oleh kenaikan impor, impor non migas.
Itu impornya adalah barang-barang modal, bukan konsumsi yang besar ya.
Jadi ada mesin-mesin, alat mekanik, mesin-mesin elektrik.

Pertama itu. Kemudian ada beberapa leading indicator.
Seperti penjualan semen, ini meningkat.
Kemudian penjualan sepeda motor juga meningkat.
Sehingga dari beberapa leading indicator itu kita proyeksikan di triwulan ketiga.
Itu pertumbuhan ekonomi akan meningkat dibanding dengan triwulan sebelumnya.
Peningkatan itu mungkin juga dari kebijakan makroprudensial yang dikeluarkan Bank Indonesia. Betul, betul.
Kebijakan makroprudensial itu pada dasarnya adalah untuk mendorong pertumbuhan.
Di tengah-tengah gejolak dunia yang menekan rupiah.
Dan di mana kita juga perlu menekan inflasi.
Supaya lebih inflasi itu rendah dan stabil yang dalam jangka menengah panjang.
Hasilnya sudah mulai terlihat ya, inflasi sudah mulai turun.
Mudah-mudahan nanti kalau di bulan November.
Di mana base effect dari kenaikan inflasi tahun lalu itu.
Kenaikan bahan bakar minyak tahun lalu itu.
Nanti di bulan November base efeknya hilang, akan terlihat bahwa.
Inflasi untuk tahun ini mudah-mudahan sekitar 4%.
Untuk proyeksi pertumbuhan kredit saat ini bagaimana Pak? Lalu?

Pertumbuhan kredit ya, memang kalau dilihat dari tren.
Dari beberapa bulan sebelumnya itu trennya menurun ya.
Dari yang beberapa bulan sebelumnya itu 11,3 ya mungkin di bulan Mei.
Kemudian di bulan Juni itu.
Bulan Juli juga flat ya 10.
Maaf, di bulan Juli itu 9,7%, jadi turun.
Tapi di bulan Agustus.
Nah, ini mulai masuk kuartal ketiga juga.
Bulan Agustus perkiraan dari Bank Indonesia itu meningkat lagi menjadi 10,5.
Sehingga kalau perkiraan kami ya.
Kredit itu untuk tahun 2015 pertumbuhannya ada di range antara 11% sampai 13%.
Nah, itu masih di dalam range perkiraan itu.
Baik. Itulah tadi perbincangan kami dengan Tirta Segara, Kepala Departemen.